Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno membagikan beasiswa kepada 10.000 anak yatim piatu.
Hal itu dilakukan Sandi untuk memaknai perayaan 10 Muharram.
Sandiaga Uno memberikan beasiswa kepada 10.000 anak yatim piatu di Pondok Pesantren Hidayatullah, Jakarta Timur.
Anak yang mendapat beasiswa ini adalah mereka yang kehilangan orang tua akibat COVID-19.
Maupun anak dari pedagang kecil.
Media hari ini memaknai 10 Muharram yang dikenal juga sebagai Lebaran Yatim.
Kita memuliakan anak yatim.
Dan hari ini bersama dengan Pak Insinyur Haji Kamrussamad dan para donatur lainnya.
Kami membagikan beasiswa 10.000 bagi anak-anak yatim. Wa Maulana Muhammad.
Di Pondok Pesantren Hidayatullah,
Sandi juga menyapa anak-anak yatim piatu secara virtual. Sandi berharap dapat memberikan semangat.
sampai di sini kita akan menemukan beberapa anak yatim piatu yang berhasil mencapai kemampuan beasiswa
Harapan kita juga bahwa kita semua bisa memaknai 10 Muharram ini.
Untuk lebih peduli terhadap sesama kita, terutama di tengah pandemi dan tantangan ekonomi.
Dalam memberikan beasiswa ini, Sandi menggandeng Kahmipreneur dan Sinergi Indonesia.